Merayakan Dies Natalis ke-100 tahun, Politeknik Ilmu Pelayaran Makassar mendapat penghargaan rekor MURI sebagai sekolah pelayaran tertua di Indonesia.
Politeknik Ilmu Pelayaran Makassar menerima penghargaan rekor MURI pada Rabu 13 Oktober lalu sebagai sekolah pelayaran tertua di Indonesia sejak 19.
Rangkaian acara lain dalam Dies Natalis ke-100 ini adalah talk show di atas kapal latih PIP Makassar di Dermaga Soekarno-Hatta, Makassar, Sulawesi Selatan. Untuk menyaksikan langsung
Dengan produser lapangan CNN Indonesia, Diah Ayu Lestari. Selamat siang, Diah, apa yang menarik dari Dies Natalis ke-100 ini?
Selamat siang Bram, tepat sekali tanggal 13 Oktober 2021 Politeknik Ilmu Pelayaran Makassar merayakan Dies Natalis yang ke-100 tahun.
Dan ini juga mengingatkan bahwa ini ada 100 tahun pembelajaran atau pengajaran pelayaran yang ada.
Di Makassar. Terdapat rangkaian acara yang sangat banyak hari ini, tepat tadi pukul jam 7 pagi dimulai dengan acara upacara dan ada pengucapan ikrar pelaut Indonesia dan pelepasan burung merpati.
Dan yang uniknya, acara hari ini juga yang datang di acara ini sebanyak 500 orang dan juga mendapatkan PIP mendapatkan anugerah dari Rekor Muri, yaitu sekolah pelayaran tertua di Indonesia.
yang berdiri sejak seribu sembilan ratus dua puluh satu
Sekarang saya berada di atas kapal latih PIP Makassar mengikuti acara talk show yang dihadiri oleh Sekretaris Jenderal Ilmu Perkapalan Joko Sasono, Sekretaris BPSDMP Kapten Antoni Arif Priyadi, dan juga Kepala Pusat Perkembangan SDM Perhubungan Laut Kapten Sahatua P. Simatupang.
dan juga kepala pusat perkembangan sdm perhubungan laut kapten sahatua p simatupang
Di samping saya ada Direktur Politeknik Ilmu Perkapalan Captain Sukirno.
Bapak, ini kan 100 tahun ya untuk PIPM.
Dan kalau menurut Bapak, apa sih harapan untuk para alumni lulusan PIP Makassar untuk ke depannya, Pak?
Pertama Mbak, kami koreksi dulu.
Hari ini adalah 100 tahun pendidikan kepelautan di Indonesia.
Di Makassar dan Desnatalis PP di tahun 2000.
Temanya adalah itu.
Harapan ini kami ke depan tentunya PIP Makassar akan menghasilkan lulusan-lulusan yang mempunyai kualitas.
Mempunyai kompetensi, mempunyai profisiensi.
Sekarang ini PIP Makassar dalam perjalanannya menghasilkan
Alumni yang menyebar di seluruh pelosok penjuru, ya ada di nasional maupun di internasional.
Mengawaki kapal-kapal yang berada di nasional dan di pelayaran internasional atau di perusahaan-perusahaan asing.
Dan berada di pelabuhan-pelabuhan yang ada di Indonesia untuk jurusan KLHK-nya.
Tentunya kami sebagai
Pendidikan tinggi tentunya akan terus-menerus melakukan upaya-upaya.
Continual improve dalam pelaksanaan pendidikan.
Tentunya pengembangan prodi-prodi yang terkait dengan dunia maritim.
Sehingga lulusan kami nanti, alumni kami nanti bisa lebih berkiprah.
Lebih luas lagi di dalam industri maritim yang ada di dunia global.
Tentunya di 100 tahun peringatan pendidikan.
Kepelautan dan Dies Natalis PIP di tahun 2021 ini.
Menjadi penyemangat kami.
Menjadi titik tolak ke depan untuk melakukan perubahan-perubahan.
Perubahan-perubahan dalam pelayanan kepada masyarakat maritim.
Sehingga peran dari alumni-alumni Kedewan, lulusan-lulusan kami.
Dapat lebih berkembang lagi di dunia industri maritim.
Oke, baik, terima kasih banyak Bapak Sukirno.
Semoga para alumni-alumni PIPM ke depan akan terus jaya.
Dan sekarang saya juga bersama Ketua Umum Korps Bumi Serang Makassar.
Yaitu Captain Agus Salim.
Untuk Dies Natalis ke-100 ini boleh dijelaskan tema apa saja ya, apa aja
Yang membedakan perayaan Dies Natalis tahun ini dengan tahun yang lalu, Pak?
Baik, jadi betul sekali bahwa tahun
Ini merupakan 100 tahun ya Disnatalis PIP Makassar.
Yang mana merupakan sebagai pelopor pendidikan kepelautan.
Di Makassar dan di Indonesia tentunya.
Oleh karena itu kami dari Korps Alumni Bumi Seram.
Mengundang kepada seluruh lintas alumni untuk datang bersama-sama ke Makassar.
Tadi pagi kita sudah mendengarkan ada ikrar pelaut Indonesia.
Nah, dari sejarah kami mengusung tema yaitu Indonesian Seafarers Reborn.
Artinya ini merupakan kebangkitan para pelaut.
Kami mengambil momentum ini untuk mengajak kepada lintas alumni.
Untuk bersama-sama bersinergi untuk memajukan kompetensi.
Ya, perwira pelayaran niaga.
Yang tentunya ikut bersama-sama mensupport Indonesia.
Sebagai negara maritim poros dunia.
Jadi ini yang akan kami selenggarakan nanti malam.
Ada acara Ramatama di Four Point Hotel. Demikian.
Baik Bram, tak hanya itu, unik sekali bahwa saat ini saya berada di atas kapal.
Sedang berlangsung talk show secara daring.
Dan dapat langsung ditonton jika ada di rumah.
Ya, dia ini cukup menarik begitu saya lihat.
Dan selain tadi disebutkan ada 13.500 sekian begitu alumni yang sudah menyebar.
Pada industri maritim di seluruh Indonesia.
Apa saja sebetulnya pencapaian Politeknik Ilmu Pelayaran?
Di Disnatalis ke-100 ini di.
Dari alumni-alumni ini bekerja tak hanya untuk di lingkup nasional.
Tapi juga internasional.
Digunakan SDM SDM ini untuk bekerja seperti dulu.
Di PT Total yang ada di Paris dan juga sekarang banyak yang berkecimpung.
Di tempat tempat BUMN seperti Pertamina.
Jadi berbanggalah bahwa SDM kami di Indonesia ini.
Memiliki kualitas yang sangat baik hingga.
Digunakan untuk dari company-company terbesar besar tersebut.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Diah Lestari.
Melaporkan dari Makassar, Sulawesi Selatan.